Warga Kecamatan Turi, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, Rabu malam dihebohkan dengan penemuan.
Sejumlah potongan tubuh manusia diduga berjenis kelamin perempuan. Potongan tubuh ini ditemukan.
Oleh orang yang akan memancing di sungai di aliran Sungai Bedog. Sementara bagian tubuh
Lain ditemukan di jembatan di atas sungai. 7.30, 19.30. Itu kan ada orang mancing di atas jembatan.
Sini terus terdeteksi ada potongan manusia. Karena dilaporkan sama pemancing.
Organ apa aja tadi yang di? Untuk sementara tadi dua potongan kaki, terus sama tangan.
Kalau nggak saya itu sebelah tangan kiri sama sebagian daging. Kasus yang awalnya ditangani
Polsek Turi kini diambil alih oleh Polres Sleman.
Sekitar jam 19.30 WIB di wilayah Dusun Kelor Turi ada suatu peristiwa penemuan yang diduga potongan.
Tubuh manusia. Terkait dengan tersebut, kami dari Polsek, kemudian dari Inafis Polresta, dari Polda.
Tadi sudah.
Awal, kemudian untuk selanjutnya proses penyidikan ini akan dilakukan oleh penyidik.
Dari Polresta Sleman. Potongan tubuh yang ditemukan saat ini telah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Polda DIY. Kamis pagi rencananya akan kembali dilakukan pencarian potongan tubuh lainnya.
Sekitar 4 bulan sebelumnya atau pada bulan Februari lalu terjadi kasus serupa di Kapanewon
Pakem. Hendrawan Setiawan, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.